Memperingati Hari Pahlawan, puluhan pecinta mobil dan juga motor retro klasik dari berbagai daerah.
Memamerkan koleksi mobil uniknya di halaman wisata Sengkaling, Malang.
Selain menjadi ajang silaturahmi antar pecinta mobil,
Kegiatan ini cukup menghibur sejumlah pengunjung wisata. Deretan mobil klasik dan retro ini sengaja didatangkan dari berbagai daerah di Indonesia untuk memeriahkan acara Malang Nostalgic Cars dalam rangka memperingati Hari Pahlawan. Meskipun sudah berusia tua, tetapi
Mobil-mobil yang terbagi dalam 8 kategori ini di antaranya adalah original, rally look, dan juga restorasi.
Semuanya merupakan mobil keluaran antara tahun 45 hingga tahun 80-an.
Bagi peserta, meskipun harus mengeluarkan biaya yang tidak sedikit untuk perbaikan.
Memiliki mobil klasik adalah kepuasan.
Kalau ini kan kita konsepnya kembalikan ke originalitas.
Jadi kita ambil barang-barang yang hampir orisinil gitu.
Habis berapa ini, Mas?
Ini sekitar
100 juta.
Dengan penampilannya yang tergolong unik dan tidak biasa.
Mobil-mobil tersebut mampu menarik perhatian pengunjung tempat wisata.
Untuk sekedar melihat ataupun mengaguminya.
Bisa buat selfie ya Mas ya.
Terutama kan biasanya lihatnya cuma di gambar. Sekarang bisa lihat secara langsung mobil-mobil.

Selain memperingati Hari Pahlawan.
Gathering mobil klasik dan retro yang diikuti peserta dari berbagai daerah ini.
Juga sebagai ajang silaturahmi bagi para pecinta mobil retro.
Untuk mengumpulkan, menghimpun pecinta otomotif.
Dalam hal kondisi kendaraannya yang klasik sama retro.
Jadi kendaraan-kendaraan yang lama.
Tidak hanya mobil, acara juga menampilkan puluhan motor klasik.
Dari tahun 1938 hingga tahun 80-an.
Sementara gathering semacam ini rencananya akan dilakukan rutin.
Untuk mewadahi para pecinta mobil klasik dan retro di Indonesia.